Papa harus pergi.
Badan kamu kok lemes kayak gini sih?
Masya Allah, Keisha.
Badan kamu tuh anget.
Kamu pasti kurang istirahat ya.
Lebih baik sekarang.
Kamu tidur kamar yuk.
Mau main sama.
Kalau Bunda marah.
Kamu gak usah takut ya.
Nanti biar papa yang bicara sama Bunda.
Kasih ya.
Kamu itu gak berhak atas Keisha. Retno, aku papanya Keisha, jadi aku berhak atas Keisha.
Kamu kok malah tidur sih? Bangun dong. Ayo bangun, cepat. Kamu harus belajar.
Kamu bawa ikan ini masuk dalam kamar kamu lagi. Kamu udah melanggar aturan Bunda.
Aku yang menyuruh Keisha masukkan akuarium ke dalam kamar ini.
Dan aku juga menyuruh Keisha tidur.
Karena badan dia agak panas.
Ini nggak apa-apa kok, badannya nggak panas.
Kamu harus belajar.
Keisha harus istirahat.
Jadi dia harus belajar sekarang.
Mas, Mas gak berhak buat ngatur-ngatur aku.
Iya, suami yang gak becus.
Kamu udah berani nampar aku.
Silakan kamu pergi dari rumah ini sekarang.
Dan aku minta cerai.
Oke, kita cerai. Tapi aku akan bawa Keisha keluar dari rumah. Ayo. Ayo.
kamu ga berhak
kamu ga berhak
kamu itu ga berhak atas keisha
Jadi aku berhak atas Keisha.
Kamu bilang tadi? Kamu berhak atas Keisha.
Kamu inget dong, siapa yang mengandung dan melahirkan Keisha?
Siapa yang membuat Keisha kehidupannya menjadi lebih layak seperti sekarang ini?
Kamu tuh bisa apa? Hah?
Baru kerja sebulan jadi buruh pabrik aja udah belagu.
Asal Mas tahu ya, gaji Mas sebulan itu nggak cukup untuk biaya transportasi aku.
Kamu jangan sombong ya, Ren.
Allah tidak suka orang yang sombong kayak kamu.
Ah, udah gak usah nyeramahin aku.
Kayak kamu suami yang bener aja.
Oke, aku pergi sekarang.
Tapi asal kamu ingat ya.
Aku akan berjuang di pengadilan atas hak asuh Keisha.
Kamu itu gak akan bisa dan kamu gak akan menang.
Asal kamu ingat.
Aku yang bisa memberikan kehidupan yang layak untuk Keisha.
Dan aku ibunya.
Kamu jaga diri kamu baik-baik.
Ya.
aku pergi dulu
Pa, Pa.
Papa harus pergi.
Suatu hari nanti.
Papa akan bawa kamu pergi dari rumah ini.
Pokoknya Papa harus tinggal di sini lagi sama Keisha.
Kamu denger ya.
Kalau kamu mau pergi sama Papa, silahkan.
Jangan harap kamu bisa kenal lagi sama Bunda.
Keisha cuma mau papa tinggal di sini lagi sama Keisha.
Kamu denger ya, Keisha?
Papa kamu memang harus pergi.
Sana, sana, sana.
Ngapain sih masih di sini?
Papa pergi ya.
Kamu jaga diri.
Bunda nangis.
Apa? Nggak usah sok tahu kamu. Ini urusan Bunda.
Mana tadi lukisan yang Bunda suruh?
Kenapa kamu malah melukis seperti ini? Siapa yang suruh?
Keisha kangen papa.
Udah nggak suka kamu gambar kayak begini.
Sekarang kamu bikin yang lain.
Lukisan yang lain. Ngerti?
Non, Keisha, bangun, Non.
Nanti Bunda marah loh.
Mandi dulu ya. Tuh bibi udah nyiapin air hangat.